Jadi gini, Bu.
Udah lama nikah.
Tapi kami belum dikasih momongan.
Maksud saya datang ke sini.
Saya mau mengadopsi salah satu anak dari panti Ibu.
Ya itu pun kalau diizinkan sama ibu.
Insya Allah, Bapak.
Tentu saja boleh.
Mengharapkan mempunyai keluarga baru yang utuh.
Informasi tentang keberadaan Bening, Pak.
Tapi saya masih lanjut untuk mencarinya, Pak.
Pokoknya kamu terus cari.
Saya.
Saya mau anaknya Naya cepat ditemukan.
Kenapa kamu suruh orang
Cari anaknya si Naya.
Ya, dari awal.
Aku akan bantu Naya mencari anaknya.
Mama tuh heran deh. Kenapa sih?
Kamu peduli amat sama perempuan?
Itu kemarin kamu.
Sibuk cari anaknya Aldi. Sekarang.
Kamu sibuk cari anaknya dia.
Perlu cari anak orang lain yang gak ada hubungannya sama kamu.
Anaknya Mas Aldi itu kan cucu mama juga.
Kamu mau denger omongan mama gak sih?
Mama, tunggu, Ma.
Sekarang Raka mau nanya ya.
Kenapa Mama nggak mau melanjutkan pembangunan hotel kita?
Apa karena anak-anak di panti itu, Ma?
Kenapa Mama nggak mau melanjutkan pembangunan hotel kita?
Apa karena anak-anak di panti itu, Ma?
Mama itu sebenarnya suka sama anak-anak.
Tapi kenapa malah melarang aku mencari anaknya Mas Aldi?
Dan juga Naya.
Aku gak bisa ingkar janji aku ke Naya.
Untuk mencari bening.
Dan aku akan tetap mencari anaknya Mas Aldi.
Telat deh Meli mau.
Yaudah kalau gitu Bapak tunggu di sini.
Ini dia, Pak, kopinya.
Kau pilih aku dan meninggalkan dia.
Yaudah Pak, silakan diminum, Pak.

Saya mau sharing pendapat sama Mbak.
Pak.

apa tuh pak
apa tuh pak
Tapi.
Bukan mau memecat Meli kan, Pak?
Aduh, Pak, please.
Meli masih banyak buat.
Serius ini.
Anak dari panti asuhan Tante Mbak.
Bagus dong, Pak.
Tuh anak-anak panti pasti pada seneng.
Kalau ada yang mau ngadopsi.
Emang Bapak udah ada kandidatnya siapa yang mau diadopsi?
Kalau Bening gimana?
Meli setuju banget, Pak.
Bening itu kan agak ada mirip-miripnya tuh sama nyonya.
Kulitnya putih, mukanya cantik, rambutnya bule-bule gimana ya?
aduh ini enggak sabar pengen bilang sama bening
Eh Pak, tapi Bapak serius gak?
Kalau emang serius nanti biar Meli langsung telepon tantenya Meli.
Jadi bikin janji besok Bapak bisa langsung ketemu.
Ya yakin lah.
Tapi nggak usah dibantuin.
Saya itu cuma mau sharing sama Mbak, keputusan saya ini salah atau enggak.
Ah, gak sabar. Assalamualaikum. Ini Tante Wati pasti ada.
Tunggu aja tantenya keluar dulu.
Iya, udah gak apa-apa, Pak.
Waalaikumsalam, Meli.
Eh.
Pak Vero, silahkan, Pak.
Ih, Tante diam-diam udah kenal sama Pak Vero.
Jadi kita ketemu itu waktu di hotelnya Bu Ajeng.
Ini kok Meli sama Pak Vero bisa datang barengan?
Kan Meli udah kerja lama sama Pak Vero.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa Bapak datang kemari?
Jadi gini, Pak, saya sama istri saya kan udah lama nikah.
Tapi kami belum dikasih momongan.
Jadi maksud saya datang ke sini.
Saya mau mengadopsi salah.
Satu anak dari panti Ibu.
Ya itu pun kalau diizinkan sama ibu.
Insya Allah, Bapak.
Tentu saja boleh.
Anak-anak panti itu mengharapkan mempunyai keluarga baru yang utuh.
Nanti insya Allah saya akan urus semuanya.
Tante, Pak Vero ini orangnya baik banget.
Jadi tante tuh gak usah khawatir kalau misalnya salah satu anak di panti ini.
Diadopsi sama Pak Vero.
Itu kesejahteraannya pasti terjamin.
Sekolahnya, makannya, pakaiannya, semuanya.
Pokoknya dijamin orang baik.
Bisa aja kamu, Mbak.
Om Vero itu emang kelihatan baik.
Ya Allah, mudah-mudahan aja Om Vero milih aku buat jadi anak adopsinya.
Seumur umur aku belum pernah ngerasain hidup bareng keluarga yang lengkap.
Aku juga pengen kayak orang-orang yang lainnya.

Pasti aku bakal disayang kalau misalnya jadi anaknya.
Pokoknya aku harus bisa bikin Om Vero terkesan sama aku.
Tapi aku harus ngapain?
Aku punya ide.
Kebetulan anak-anak panti di sini itu banyak sekali, Pak.
Dan mungkin Bapak bisa kasih tahu sama saya, kira-kira anak seperti apa yang mau diadopsi sama Bapak.
Atau Bapak mau kenalan dulu satu persatu sama anak panti di sini?
Itu sih nggak usah, nggak perlu.
Soalnya kedatangan Pak Vero ke sini tuh udah tahu mana anak yang mau diadopsi.
Siapa ya, Pak?
Saya mau mengadopsi Bening.
Jadi harapan saya, Bening mau nerima saya sebagai ayah angkatnya.
Kalau begitu nanti saya bicara dulu sama Bening.
Kalau bisa, Bapak datang bersama istri.
Salah satu persyaratan untuk mengadopsi itu harus ada persetujuan dari suami istri, Bapak.
Baik, Bu, kalau gitu nanti saya akan datang ke sini sama istri saya.
Terima kasih, Pak.